Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution tiba di Bandara Kuala Namu International Airport di Deli Serdang, Sumatera Utara pada Minggu siang.
Keduanya dijemput keluarga besar Bobi Nasution.
Kahiyang Ayu dan Bobi Nasution tiba di Bandara Kuala Namu International Airport pada pukul 13.30 waktu Indonesia Barat.
Terlambat 40 menit dari jadwal semula.
Kahiyang Ayu dan Bobi Nasution langsung menuju ke ruang kedatangan domestik dan disambut oleh keluarga besar Bobi Nasution yang telah menunggu.
Selanjutnya Kahiyang dan juga Bobi dibawa ke rumah keluarga Bobi di kompleks perumahan Bukit Hijau, Residen Taman Setiabudi, Medan.
Setelah tiba di sana, Kahiyang, Ayu dan juga Bobi akan mengikuti acara adat Mandailing.
Rencananya Kahiyang dan juga Bobby Nasution akan melaksanakan pesta adat pemberian marga Siregar pada tanggal 21 November mendatang.
Dan di rumah telah kita.
Persiapkan untuk acara adat.
Berupa pisang, pohon pisang, dan tumbuhan lainnya.
Itu mempertandakan bahwasanya nanti mereka memijak.
Tumbuh-tumbuhan menandakan supaya keluarga mereka.
Nyaman dan tenang gitu.
Yaitu Bobi dan Kahiyang kita dudukkan di tikar adat.
Itu rencana hari ini juga?
Rencana.